Syifa, kamu mau main bola sama Om?
Ya udah sini dong, Om juga bisa main bola.
Om lempar ke sini tuh.
Syifa juga ambil dong bolanya.
Nanti kita sambung lagi ya.
Kalian kerja aja lagi.
Berani-beraninya kau memecat saya.
Kenapa aku harus nggak berani, Om?
Buktinya aku udah melakukan itu kan?
Om, aku minta untuk pergi dari kantor ini.
Tapi Om tenang aja, Om.
Karena aku sudah menyiapkan uang kompensasi.
Yang sangat cukup buat Om.
Ya, setidaknya aku nggak pengen lagi melihat muka Om ada di sini.
Kamu tuh nggak bisa sembarangan mencat saya.
Kamu jangan lupa ya.
Saya tahu rahasia kamu.
Saya yang nyimpan rahasia kamu.
Kalau saya aduin kamu sama Sylvia.
Habis kamu. Kamu tuh bunuh Afif.
Kalau menurut Om itu adalah langkah yang baik.
Silahkan lakuin, Om.
Lebih cepat, lebih baik.
Dan Om harus tahu.
Aku bisa mengalahkan Om dengan sangat mudah.
Kamu kenapa berubah gini sih sama aku?
Sekarang kita lihat, peranan apa lagi yang akan mereka mainkan.
Oh ya, kamu tahu nggak sih tadi?
Tadi mama kamu tuh marahin aku sama mama aku.
Tahu, kamu pokoknya harus ngelakuin sesuatu.
Aku nggak mau.
Aku udah muak dengan semua drama yang ada di rumah ini.
Lihat aja, kalau sampai kamu bersekongkol dengan mama kamu.
Aku akan bongkar semuanya.
Gavin sekarang udah berubah.
Ternyata dia belain Mama dan Bella.
Itu gak mungkin. Itu pasti bukan Afif.
Aku yakin pasti bukan Afif.
Kenapa kamu meninggalkan Mama, Afif?
Ibu, kami menemukan cincin, jam tangan, dan dompet ini di dalam mobil.
Kamu mau main bola sama Om?
Ya udah sini dong.
Om juga bisa main bola.
Nih, bola-bolanya Om ambil ya.
Om lempar ke sini tuh. Puk.
Nih, Syifa juga.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa.
Di situ ada Syifa.
Main bareng Syifa yuk.
Ini mainnya nih.
alika juga tuh
Juga tuh. Gavin.

Manusia.
Laura, berani-beraninya Gavin mecat aku.
Gavin mecat kamu?
Lebih baik kalian berdua hati-hati di sana.
Karena dia pasti akan mengkhianati kalian juga.
Dia itu penuh ambisi.
Dan demi memenuhi ambisinya.
Dia akan mengkhianati kita semua.
Terus apa yang harus kita lakukan sekarang?
Kita nggak boleh lengah.
Kita harus awasi terus Gavin.
Kita nggak boleh izinkan dia menang.
Apa pun yang dia lakukan.
Bisa bicara sebentar sama Mama?
Bisa, Ma. Ada apa, Ma?
Aku akan buktikan kalau aku akan berubah.
Menjadi orang yang lebih baik.
mama juga gak paham
Mama juga nggak paham.
Tapi ini sangat mencurigakan.
Sebaiknya kita ikutin aja.
Oke, yaudah ya, Ma.
Ini semua adalah milik Afif.
Sekarang saya serahkan sama kamu ya.
Ma, ini merupakan tanggung jawab besar, Ma.
Aku belum bisa menerima semua ini, Ma.
Apa yang
aku mau mengganjal kamu
Gavin, ya ampun sayang, kamu di sini.
Yuk, tadi kan ada omongan yang perlu kita omongin.
Ini sayang. Misi Tante Sylvia.
tidak pernah bisa membunuhnya
Tidak pernah bisa membiarkan.
Biarkan saya bersama anak saya.
Udah numpang banyak bertingkah.
Saya akan bikin mereka semua keluar dari sini.
Kamu mau bilang semuanya?
Asal kamu tahu.
Aku udah bosan hidup aku selalu diatur sama kamu.
Dan mulai sekarang.
Yang berhak mengatur kehidupan aku.
Dan bahkan mengatur kehidupan kamu.
Itu adalah aku.
asal kita sudah berpakat